Cabang olahraga terbang layang PON ke-19 digelar di Subang, Jawa Barat.
Ada 9 nomor yang dipertandingkan.
Ada 11 provinsi di Indonesia yang menyertakan atletnya pada cabang olahraga terbang layang.
Di Pekan Olahraga Nasional PON ke-19.
Terbang layang digelar di lapangan udara Surya Dharma Subang.
Di babak penyisihan, para atlet mulai bertanding dan menunjukkan kepiawaian.
Dalam mengendalikan pesawat tanpa mesin ini.
Lamanya penerbangan dan ketepatan pendaratan jadi penilaian utama dalam pertandingan terbang layang.
Adapun pesawat tanpa awak ini diterbangkan dengan cara ditarik oleh pesawat penarik.
Hingga di ketinggian 1.000 dan 1.500 kaki.
Pesawat dilepaskan untuk kemudian pesawat dikendalikan oleh atlet hingga mendarat.
Alhamdulillah. Pengumuman. Tadi di atas kendalanya apa? Setelah ini akan dilaksanakan perlombaan durasi duel putra ronde A grup 1. Untuk sementara tidak ada kendala karena kita sudah menguasai medan. Jadi insya Allah untuk kedua akan lebih bagus.
Kondisi angin Pak? Kondisi angin lumayan kencang.
Thermal sudah mulai kencang.
Jadi gangguannya adalah susah turun.
Padahal kita butuh drone.
Terbang layang pada PON 19 di Jawa Barat ini mengikutkan jumlah pertandingan 9 nomor.
Dinamika di lapangan ada memang.
Tetapi itu terjadi karena.
Belum sinkronnya antara panitia lah.
Tetapi sampai pelaksanaan ini sudah bagus.
Kita harapkan sampai nanti penutupan semuanya berjalan dengan lancar.
Sebanyak 9 nomor atau kelas dipertandingkan dalam cabang olahraga terbang layang.
Setelah babak penyisihan usai sesi final akan digelar pada 26 hingga 27 September mendatang.
Dian Firmansyah, Subang.